Terima kasih, Yang Mulia.
Sebelum saya menyampaikan beberapa hal.
Terkait dengan keterangan dari penyidik Polres Jakarta Selatan. Ada.
Beberapa waktu yang saya akan urus.
Pertama, keterangan dari Pak Ridwan.
Bahwa saya meninggalkan TKP setelah jenazah.
Dibawa ke rumah sakit.
Jadi saya masih ada di situ sampai.
Selesai. Tapi
Kemudian yang kedua, untuk kronologis keterangan Ibu PC itu.
Istri saya bukan diterima dari istri saya.
Tapi saya menjelaskan ke Pak Arief.
Kemudian yang ketiga.
BAP istri saya itu belum ditandatangan.
Karena sudah keburu malam.
Jadi.
Ya, tadi juga apa namanya?
Saudara saksi menjelaskan bahwa.
Itu belum ditandatangani.
Kami.
Yang keempat.
Saya juga ingin menyampaikan bahwa.
Yang saya maksudkan dengan rame-rame adalah.
Tapi maksudnya ini biar jalan.
Saya juga perlu sampaikan bahwa.
Penanganan awal oleh Propam itu.
Diatur dalam Perkadis.
2009.
Ada peristiwa yang
Anggota itu boleh. Ya, nanti saudara.
Jelaskan di keterangan saudara sendiri. Siap. Kemudian untuk
Penekanan fisik itu.
Tidak mungkin saya lakukan.
Tapi secara psikologis.
Adik-adik ini pasti akan.
Nanti saudara bisa memberikan penjelasan sendiri.
Pertanyaan saya cuma mengenai saksi.
Apakah keterangannya benar?
Terkait dengan holster ini.
Itu bukan holster.
Yang kelihatan membawa senjata.
Kombes Wilson pada saat di TKP.
Ya, nanti kita lihat sendiri.
Apa saudara menyangkut waktu.
Untuk menerangkan itu.
Itu saja ya.
Pernyataan kenapa saya harus.
Mengorbankan para penyidik saya.
Ini menyampaikan permohonan maaf.
Yang mulia kepada adik.
Saya sudah memberikan keterangan yang tidak benar di awal.
Dan pada sidang kode etik.
Di semua proses pemeriksaan.
Saya sudah sampaikan adik-adik ini nggak salah.
Saya yang salah.
Tapi mereka juga harus dihukum.
Karena dianggap tahu peristiwa ini.
Jadi sekali lagi saya.
Atas nama pribadi dan keluarga.
Banyak korban kepada.
Adik-adik saya sehingga harus terhambat.
Jadi saya sekali lagi mohon maaf.
Saya sudah sampaikan di depan.
Mereka tidak sama.
Mereka hanya secara psikologis.
Pasti akan tertekan dalam proses.
Saya akan bertanggung jawab.
Saya sudah sampaikan.
Tapi mereka tetap di proses.
Mutasi dan demosi seingat saya.
Yang berhubungan.
Dengan penyidik dan adik-adik saya pasti akan merasa goyang dan bersalah.
Saya sekali lagi menyampaikan permohonan maaf kepada adik-adik anggota.